Ya udah, sebagai manusia harus menghargai ciptaan Tuhan. Ya disayangi karena dia juga ciptaan Allah. Tapi Pakde, saya mau lihat. Jangan gitu. Ya.
Hebat kali kau, Butet.
Punya hubungan apa kau sama dia?
Afwan, Butet emang hebat.
Iya, Butet emang hebat.
Tepuk tangan untuk Butet.
Afwan, Butet emang hebat.
Tidak, biasa saja itu.
Yang penting monyetnya pergi dan kita semua aman.
Nah, anak-anakku semua, ini contoh yang baik ya.
Ini kita dapat pelajaran loh dari Butet sekarang.
Kalian semua ucapin terima kasih sama Butet ya.
Terima kasih, Bu.
Kalau begitu, Ustadz Musa yang mulia dan santun.
Mau kasih pantun buat Butet.
Niup trompet isinya.
Paling enak si buah lontar.
Jangan lupa tambah kemiri.
Artinya bukan saja dia pintar, ya.
Memang itu saudara sendiri.
Ini macam mananya?
Ya udah, kita sembunyi aja.
Di mana kalau aduh kal?
Iki bocah-bocah tadi.
Pada hari ke mana sih?
Lagi dicari gua.
Lah ya ambek aku.
Tinggal Senin Kemis iki lho.
Karek Senin Kemis ambek aku.
Emang kerjaan kamu tuh.
Nggak molor ya makan.
Nggak molor ya makan.
Ya pasti cengep-cengep lah.
Itu bocahnya tuh.
Aku juga gak tahu.
Sob, tunggu dulu, Sob.
Aku mules, sob, perutnya, sob.
Udah BAB-nya ntar aja.
Bilang tuh ke murid kamu.
Jangan BAB dulu gitu.
Aku juga kebelet pipis.
Gimana dong? Udah gawat nih. Tapi ini nggak bisa ditahan, sob. Perut aku udah mules.
Kalau enggak kita naik sini aja, Sob.
Mana larinya bocah itu ya?
Mana? Sebentar, sebentar, sebentar. Sebenarnya kita nggak usah mikirin anak itulah.
Gue yakin anak-anak itu.
Anak-anak daerah sini.
Gak usah dipikirin. Iya.
Soalnya kalaupun mereka mau ngadu ke orang-orang.
Gak bakal si Cepat itu nyamperin ke kita di sini.
Jarak ke kampungnya mereka.
Waduh, sangat membutuhkan waktu banyak banget loh.
Ingat-ingat dulu, kan kamu kadang lupa toh.
Ingat-ingat dulu di mana kamu nyembunyiin barang-barang itu.
Iya, kita tetap inget-inget.
Makanya kita cari bareng-bareng.
Kok ada suara-suara mistis ya?
Apaan sih suara?
Suara apa sih suara?
Bunyi kentut, kamu kentut ya?
Apaan sih kamu yang kentut ya?
Apa kagak ada yang jawab sih anak-anak?
Kok pada lemes sih?
Iya, kelamaannya ini Positi masak sayurannya.
Iya, lama banget.
Siti ini macam mana?
Positif punya sarapan yang simple dan mengenyangkan.
Dari tadi kayak positif ini.
Sarapan susu sereal Energen.
Kayaknya enak deh.
Aku pun pengen kali mencoba.
Temenin Positi bikin.
Iya, aku pun lapar kali.
Nah, Positi tahu kok kenapa kalian kalau habis bangun tidur pagi itu suka lemes, nggak semangat.
Karena tanpa kita sadari, kita tidur selama 8 jam, itu sama aja kita seperti orang yang sedang berpuasa.
Makanya energi di dalam tubuh kita berkurang.
Nah, bagaimana cara kita mengembalikan energi tubuh kita yang berkurang?
Ya ini nih, dengan sarapan ini energi.
Aku mau yang ini. Aku juga mau. Aku yang ini. Aku sini.
Aku ini, Mpok Siti.
Aku yang ini.
Aku tak sabar.
Aroma susunya.
Di energen itu kalian harus tahu apa yang terkandung di dalamnya.
Ada susu yang bernutrisi.
Gandum yang mengenyangkan.
Energen ini ada 5 varian juga.
Oh, lima rasa Mpok Siti.
Yang pertama yang diminum sama Butet.
Yang kedua yang diminum sama Ayu rasa vanila.
Ini ada rasa kacang hijau.
Yang terakhir rasa jahe.
Oh, banyak kali variannya ya.
Badan siap, otak pun siap.
Oh iya, kita lupa, kita masih ada pasukan di belakang.
Ya, semuanya ayo.
Yang namanya rejeki.
Tadi saya jalan nih.
Padahal saya pengen beli ikan, Pok.
Udah saya bilang aja.
Pak, ikannya dijual nggak?
Pak, waduh ngeluarin tangan.
Oh, 10.000.
Udah saya bayarin 10.000.
Pak, nih Pak ya, 10.000.
Saya taruh di batu tuh. Gitu.
Makasih ya, Pak.
Udah, alhamdulillah dapet nih.
Oh, ya itu seono orangnya.
Saya kan mau beli ikan.
Ya Allah, Pakde.
Lah, ikannya doang yang diambil, orangnya.
Niat saya cuma pengen beli ikan.
Pade, itu mah bukan minta duit 10.000.
Balik ya, nolongin lu ya.
Ya, kalau bukannya dibantuin.
Malah ngurusin orang kecebur lagi.
Pakde.
Ini semua alam ciptaan.
Jangan keras-keras.
Ntar pada tersinggung.
Harus menghargai ciptaan Tuhan.
Karena dia juga ciptaan Allah.
Jangan gitu.
Siapa yang jorokin Pak De nih? Ayo tolongin.
Ue.
Nah gitu ya, buka terus.
Lagi. Itu tuh.
Udah rapih nih. Maaf Pak.
Ustadz ya.
Kalau nggak salah nih.
Di sini banyak akar.
Kita pindah tempat.
nah gitu ya
buka terus lagi
Akar, nggak khusyuk.
Ada yang ganjel.
Itu akarnya jarak.
Lapangannya luas, lumayan buat jamaah.
Boleh, boleh. Coba kita gulung aja ya.
Iya.
Aduh, aduh, aduh.
Kalian tuh kalau jalan pakai mata dong.
Pakde kan tadi di.
Emang saya telur dadar.
Pakde kedinginan sampai digulung pakai tikar begitu.
Ah, masa sih?
Oh, tadi pas Pakde mau ngegulung.
ini gara gara ini salah ini berbuat nih
aduh kenapa sih
Pak De, nggak sengaja, Pak De.
Apa sih buru-buru?